Anaknya sudah lahir, anaknya lanang.
Terima kasih, Nek.
Anak ini akan aku beri nama Jaka Lanang.
Ada yang terluka,
Kamu masih belum sembuh.
Sebaiknya kamu tidur saja.
Kamu berada di rumah kakekku.
Kamu berada di desa Jatijajar.
Di tepi Sungai Halimun.
Sudahlah, kamu istirahat saja.
Tunggu sebentar ya.
Aku ambilkan makanan.
Sudah satu bulan lebih kamu tidak membayar hutang.
Saya belum punya uang, Den.
Lalu kapan kamu membayarnya?
Bunganya semakin besar.
Dan aku yakin.
Kamu tidak akan bisa untuk membayar.
Nanti sudah panen.
Boleh ditebus lagi.
Aku tidak percaya.
Dewi.
Siapa murid kakek?
Kenapa mereka bawa Pratiwi?
Tarik napasnya terus.
Anaknya sudah lahir.
Terima kasih, Nek.
Akan aku beri nama.
Sekarang Bapak akan memotong rambut kamu.
Kelak tumbuh lebih tebal.
Sudah selesai, Kang.
Sekarang saya akan membuang rambut ini dulu.
Jangan kau buang rambut anakmu.
Sebaiknya kau simpan.
Kelak jika anakmu dewasa,
Kau akan membutuhkannya.
Aki di mana?
Aku tidak boleh membuang rambut ini.
Aku harus menyimpan.
Kecil.
Hup. Hup.

aku akan menjauhkanmu
aku akan mengejarmu
Facebook.
aku akan mengejarmu
Pak, ini jurus apa?
Ini adalah jurus buaya memangsa musuh.
Jurus buaya ini sangat berbahaya.
Ingat, kamu tidak boleh sembarang mempergunakannya.
Jurus ini hanya untuk melindungi diri.
Kamu tidak boleh menyombongkan diri, Jakalanang.
Sekarang kita berlatih lagi.
Sepertinya kamu cemas.
Aku hanya mengkhawatirkan Jaka Lanang.
Dia begitu bersemangat berlatih bela diri.
Aku takut dia menjadi sombong.
Aku takut terjadi sesuatu padanya, Kang.
Aku takut kehilangannya.
Aku mengajarkan jurus kepada Jakalanang.
Hanya untuk menjaga diri.
Aku yakin Jaka Lanang tidak akan mendalaminya.
Karena ia mempelajari ilmu bela diri.
Hanya ingin seperti teman-temannya.
Layaknya seorang laki-laki.